Bobby tuh mikir cinta Bobby tuh selalu kandas.
Ini kayaknya karena Bobby itu kegedean deh.
Setelah Bobby ngaca, kok badan Bobby isinya tetelan semua.
Kayaknya cewek lebih suka deh cowok yang kurus krempeng kayak Roman gitu.
Dan Roman pun laris manis Tanjung Priuk.
Di kalangan cewek-cewek, Bobby mau kayak begitu. Makanya Bobby mau diet.
Juga gak tahu nih. Roman ditelepon gak bisa dari tadi.
Aduh Roman, di mana sih lu?
Gua sengaja nih permak baju di pasar kaget.
Buat ngeliat lu dapat penghargaan.
Elunya nggak hadir.
Aduh, malam-malam melihat bintang.
Senyum-senyum sambil tertawa.
Jika Roman tidak datang, Bobby pasti akan kecewa.
Eh, kau hubungin WA pakai aja.
Nih, si Roman lama-lama jadi kayak si Samuel.
Nih, lihat aja nih, burung si Dian, burung kutilang.
Doi jadian nggak bilang-bilang.
Roman bela sama.
Lah kok dia nggak bilang-bilang?
Bilang ke gue kek, ke siapa kek gitu.
Jangankan lo, gua aja sebagai kembarannya yang beda sama lain bapak bingung.
Terus gimana sama Wulan?
Udah jam 8.20 lebih 5 menit nih.
Marilah kita berangkat.
Ayo, kita sudah rapi dari tadi.
Ya ampun, gak mimpi aku kan?
Ya ini aku lah, bebas aku.
Itulah kan, Tuhan tuh memang maha pengasih.
Gak mungkin lah kalau dibiarkan lama-lama di jeruji besi itu ya kan.
Rapi kali ku tengok.
Ini mereka mau ke sekolah aku.
Ada acara di sana.
Roman akan diberikan penghargaan siswa berprestasi.
Bangga kali aku sama kau.
Eh, jangan lupa.
Kau sampein salam aku sama malaikat kos-kosanku.
Kau ini masih saja, Tin.
Kan kebiasaan gue kan.
Eh, sudah siang ini, berangkatlah kita.
Eh, Bang Gokil.
Sini, Bapak yang bangunkan.
Hei.
Hei, hei.
Mati ke mana? Gua bakal tanya kalian.
Kamu orang jahat.
Mimpi buruk dia.
Banyak cakap kali kau.
Disuruh tunggu malah tidur.
Maklum, Pak.
Paling habis ronda.
Sudah, sudah.
Kau hidupkanlah motormu.
Tin, pergi dulu ya.
Hati-hati, Amang, Inang.
Berangkat dulu, Martin.
Bangga kali lah aku punya kawan kayak si Roman ini.
Membanggakan kedua orang tua.
Eh, aku bentar lagi nyampe rumah kamu ya.
5 menit lagi lah kira-kira.
Kamu siap-siap ya.
Sebenarnya aku udah berangkat dari tadi.
Kan aku mau jemput.
Ini hari pertama kita jadian.
Kamu gimana sih?
Kan aku nggak tahu kalau kamu mau jemput aku.
Nggak usah galak-galak kayak gitu kali.
Abis kamu ngeselin sih.
Ya udah deh, nanti kita ketemu di sekolah aja ya.
Apa keputusan gue jadian sama Ray udah tepat ya?
Tapi kenapa hati gue rasanya belum nyaman sama dia?
Aduh, rintangan menghalau dalam jiwa raga.
Gua galau mau makan apa kagak.
Aduh, datangnya tiba-tiba kayak sendal bolong.
Eh, Bobby, Bobby tahu nggak?
Susan punya sesuatu buat Bobby.
Wah, coklat kesukaan Bobby nih.
Bobby pokoknya makan ya sampai habis.
Susan beliin lagi yang banyak buat Bobby.
Bobby balikin lagi deh.
Kok dibalikin sih, Bob?
Kenapa kan ini kesukaannya Bobby?
Cinta Bobby itu selalu kandas.
Ini kayaknya karena Bobby itu kegedean deh.
Setelah Bobby ngaca, kok badan Bobby isinya tetelan semua.
Kayaknya cewek lebih suka deh.
Cowok yang kurus krempeng kayak Roman gitu.
Dan Roman pun laris manis Tanjung Priuk.
Di kalangan cewek-cewek, Bobby mau kayak begitu.
Makanya Bobby mau diet.
Kayu dipahat disusun rata.
Kalau cowok kurus itu lebih keren.
Susan tuh mau ngejebak Bobby ya?
Ngasih Bobby coklat biar Bobby banyak makan.
Biar Bobby tambah ngedut.
Biar gak ada cewek yang suka sama Bobby.
Tahu nggak apa yang Susan lakuin ke Bobby itu?
Mama papa makan kue putu.
Sampai jumpa lain waktu.
Bobby kok marah sih sama Susan?
Gawat nih kalau si Ibob cerita sama Roman.
Dia berantem sama gue.
Buat PDKT sama
Mudah-mudahan keburu sampai sekolah jam.
Kenapa berhenti kau?
Saya belum mengisi bensin, Pak.
Kami lagi buru-buru kok malah lupa isi bensin.
Saya khilaf beneran, Pak.
Sudah, sudah, pergi sana.
Masih berani kau tanya-tanya ongkos lagi.
Maaf ya, Pak.
Soalnya separuh aja.
Makanya kan kerjaan gue gak tuntas.
Ntar kalau gua ambil semua, ntar bapak lu makin beringas lagi.
Bicara apa kau?
Mana jalanan lagi macet.
Naik angkot juga pasti telat.
Aku cari ojek dulu ya.
Ah, ada-ada saja ini.
Telat kita ini.
Kupikir bahagia sudah kuraih.
Tapi ku jatuh lagi karena ketidakpastian.
Tuhan, jangan biarkan debu halangi langkahku.
Jangan biarkan angin bawa mimpiku.
Biarkan aku rengkuh banggaku.
Agar mama dan papa tersenyum haru.